Penantian pasangan suami istri Miftahudin Suryana dan Indah Rahmawati
Yang telah menunggu selama 8 tahun pernikahan untuk memiliki buah hati akhirnya terwujud.
Langsung diberikan anugerah tiga orang anak kembar sekaligus.
Kelahiran tiga anak kembar laki-laki ini melalui proses sesar pada tanggal 3 Maret 2021 lalu.
Ketiganya lahir masing-masing berselang 1 menit di salah satu rumah sakit di Bandung.
Indah Rahmawati mengaku selama mengandung,
Ia lebih sering beristirahat untuk menjaga kondisi tubuhnya.
Kini setelah dikaruniai tiga anak, kehidupan pernikahan Mifta dan Indah makin berwarna.
Namun pasutri ini mengaku selama hampir 8 tahun pernikahan dan belum dikaruniai anak,
Mereka selalu saling menguatkan dan bersabar untuk bertahan di tengah ujian pernikahan.
Di penghujung mungkin ikhtiar kami kemarin di 7 tahun kita ini dengan istri.
Berangkat kita untuk inseminasi.
Dan syukur alhamdulillah mungkin di akhir penantian ini Allah memberikan langsung 3 anak sekaligus.
Meski sempat prematur, kondisi bayi-bayi lucu ini berangsur normal dan sehat.
Keluarga berharap putra-putranya kelak menjadi anak soleh yang berbakti.
Tim Liputan CNN Indonesia.